Jika Anda ingin mencicipi kuliner Nusantara, Anda bisa mencoba ragam kuliner di Jalan Haji Agus Salim, Jakarta Pusat.
Atau yang sejak dulu dikenal sebagai pusat kuliner Jalan Sabang.
Semakin malam, pusat kuliner Jalan Sabang ini semakin ramai pengunjung, terutama saat akhir pekan.
Nah, salah satu kuliner yang akan saya cicipi adalah soto ceker dan ranjau Pak Gendut dengan khas kuah kuning yang nikmat.
Warung soto Pak Gendut ini buka mulai pukul 8 pagi hingga 3 subuh loh.
Anda jangan heran ya jika warung ini.
Selalu ramai pengunjung.
Harga soto yang disajikan pun terjangkau, yaitu Rp20.000 untuk satu mangkok soto.
Pilihan bumbu yang tepat menjadi kunci lezatnya soto ini.
Ya sebanyakan soto itu kan rata-rata sama aja ya.
Kalau saya enggak, saya olah lagi bumbunya, bagaimana rasanya, saya cari tahu lagi, cari tahu.
Sampai titik penemuan kita itu, oh ya ini pas rasanya.
Ada soto ceker.
Dan juga soto ranjau.
Soto ranjau ini unik karena tidak ada di tempat lain, yaitu isinya terdiri dari tulangan kerongkongan dan juga leher ayam.
Kenikmatan kuliner Jalan Sabang termasuk soto ceker dan ranjau Pak Gendut.
Tidak hanya dikenal masyarakat lokal, tapi juga menarik perhatian turis mancanegara yang berkunjung ke Jakarta.
Oh yeah, it's first time we came here. The chicken soup, the chicken.
The chicken.
It's really tender and juicy.
It's really nice. It's incredible.
Setelah puas makan soto, saya kembali menjajal jalanan Sabang yang dipenuhi warung makan.
Kali ini mata saya pun tertuju ke salah satu warung makan di perempatan Jalan Sabang yang ramai antrean pengunjung.
Ya, warung makan ini adalah kuliner legendaris.
ada sejak seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Bagusnya ya bagian-bagian empuknya aja yang diminta.
Kan kita ada suppliernya, tinggal ditelepon gitu.
Bumbunya cuman paling ditambahin apa ya, dicampurin kacang mede dikit biar ada gurih.
Warung Sate Kambing Jaya Agung buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 12 malam.
Warung ini selalu ramai pengunjung.
Baik yang baru mencoba maupun yang sudah berlangganan selama bertahun-tahun.
Dari tahun 2009, tapi sekarang karena satenya itu enak, terus juga biarpun kita kebagian lemak tidak bau.
Terus juga pelayanannya bagus.
Akhirnya, saking ramainya saya hampir tidak kebagian sate kambing di sini.
Jadi kalau Anda ingin mencicipi sate kambing, harus datang di tempat ini sebelum pukul 8.
Di sini sudah ada sate kambing saus bumbu kacang dan ini ada bumbu kecap di sini.
Harga Rp60.000 untuk satu porsi sate kambing tidak sia-sia karena terpuaskan dengan lezatnya sate kambing ini.